Sementara Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengaku kesal dengan pengkritik pemerintah.
Luhut bilang jika kritikan jelek terus diberikan, lebih baik angkat kaki dari Indonesia.
Menurut Luhut, 10 tahun pemerintahan Jokowi banyak dapat pujian dari negara lain.
Bahkan banyak negara yang mencontoh program pemerintah Indonesia.
Kita semua harus bangga jadi orang Indonesia. Ya.
Kita kritik bangsa kita, tapi kritik yang membangun.
Jangan kritik merasa semua jelek, semua jelek.
Kalau jelek pindah aja kalau dari Indonesia ini.
Saya suka kesel juga kadang-kadang bilang ini kurang, ini kurang.
Lah, aku tanya juga, aku lihat, saya lihat sekarang, dulu waktu dia jadi pejabat.
Kan sekarang jejak digital kamu kan kelihatan.
Jangan sombonglah kau bicara-bicara kritik-kritik.
Atau mungkin the other way round, kau itu juga mencuri waktu kau menjabat.
Kita pejabat-pejabat itu harus berikan contoh seperti Pak Jokowi.